Atau mungkin ada beberapa bagian yang warnanya berubah kalau pakai pemutih.
Klarifikasi dan penjelasan yang utuh ke publik.
Katakanlah pegangan bagi mereka yang mau merantau pertama kali.
Tapi kalau komposisinya nggak pas, Iya.
Ya, sah, sah, sah sekali.
Kedua jenis tanah ini sama-sama diambil untuk diolah menjadi adonan bata dan genting. Nyangkutnya sini. Loh, tinggi juga.
Di pasal 6 TAP MPRS nomor 33 tahun 67 ini ada perintah kepada pejabat presiden.